Salah satu kasus pembunuhan yang belum menemukan titik terang adalah pembunuhan Akseyna, mahasiswa Universitas Indonesia.
Jasad Akseyna ditemukan di Danau Kenanga Universitas Indonesia pada 26 Maret 2015.
6 tahun telah berlalu, 6 pejabat Kapolres Kota Depok telah berganti, namun masih belum berhasil mengungkap siapa pembunuh Akseyna.
Lalu sebenarnya apa yang menjadi kendala terbongkarnya kasus ini?
Menurut Profesor Kriminologi FISIP Universitas Indonesia, Adrianus Meliala, perubahan situasi TKP dapat menjadi salah satu faktor penghambat dalam mengungkap pembunuhan Akseyna.
Selain itu, faktor saksi-saksi yang sebagian besar teman-teman Akseyna semasa kuliah sudah menyelesaikan studi mereka dan telah berpencar.
Mantan Komisioner Kompolnas periode 2012-2016 ini menilai Kapolres Kota Depok yang selama ini silih berganti pejabat.
Tidak memiliki komitmen yang kuat untuk menyelesaikan kasus Akseyna.
Berhasil atau tidak berhasilnya pengungkapan Sina tidak membawa pengaruh pada promosi sang Kapolres.
Gitu ya. Jadi kita lihat misalnya dari sejak kasus Akseyna itu terjadi hingga sekarang itu sudah ada 3 Kapolres yang kemudian semuanya mendapat promosi.
Jadi bayangkan ada kasus yang tidak terungkap, tapi itu kemudian tidak dianggap sebagai hal yang penting.
Adrianus menyarankan agar
Kepolisian membentuk satuan khusus yang menangani kasus-kasus yang telah melewati rentang waktu yang cukup lama atau dikenal dengan istilah cold cases.
Namun hingga kini saran yang diajukannya tersebut masih belum terwujud.
Saat kepolisian masih berutang mengungkap kasus lawas seperti tewasnya Akseyna, pekerjaan baru terus bertambah seperti kasus Subang.
Kita semua menanti bahwa kasus di Subang ini segera terungkap.
Kita monitor terus, nanti kalau ada update akan kita sampaikan.
Yang jelas kasus itu sampai sekarang masih terus berproses.
Semakin lama kasus terjadi, maka proses penyelidikan kian rumit sebab bukti dan petunjuk semakin bias.
Berlarut-larutnya sebuah kasus pembunuhan disebabkan banyaknya kasus kriminal yang harus ditangani sehingga kasus lama seolah terlupakan.
Tim Liputan CNN Indonesia.